Ya, umumnya kan burung takut ya kalau berdekatan atau didekati manusia gitu. Kita deketin, eh terbang.
Tapi beda dengan seekor burung jalak milik seorang warga di Tanjung Balai, Sumatera Utara yang satu ini.
Tidak hanya jinak dengan pemiliknya, burung tersebut juga tidak takut berdekatan dengan orang-orang di sekitarnya.
Namanya Kasir. Burung jalak ini milik Hairul Fitri Batubara, warga kota Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Berbeda dari perilaku burung pada umumnya, kasir terkenal jinak dan tidak takut berdekatan dengan manusia.
Bahkan burung jalak ini pun terlihat santai didekati orang sekitar.
Hairul menuturkan bahwa burung jalak miliknya bukan dipelihara sedari menetas.
Melainkan dibeli dari seorang pedagang burung di kota Tanjung Balai pada pertengahan Juli.

Sempat ada yang menawarkan untuk membeli kasir, namun Hairul menolak meski nilai yang ditawarkan fantastis.
Tingkah burung jinak dan akrab dengan manusia juga terlihat di Mojokerto, Jawa Timur.
Bersama burung jenis lovebird, Albert Santoso hampir setiap pagi dan sore jalan-jalan berkeliling desa.

Meski dengan mengendarai sepeda motor, burung jenis lovebird itu tetap mengikuti.

Bukan hanya satu jenis, bapak satu anak ini juga memiliki burung lain yang sudah jinak.
Yaitu parkit Australia yang biasa bermain-main di sawah.
Meski dilepas dan terbang tinggi, burung-burung itu akan kembali jika peluit ditiup.
Menjadikan burung jinak tidaklah mudah.
Sejak telur pecah, burung dipelihara dan diberi makan.
Kemudian burung dilatih terbang jarak pendek.
Dan jika sudah lincah, dilepas ke alam bebas serta dipanggil dengan peluit.
Tim Liputan CNN Indonesia.